Sebagai ibu tunggal dari seorang anak laki-laki berusia 11 tahun,
Hari-hari Poppy R. Diharjo memang sangat padat dengan segudang aktivitas.
Perjuangannya untuk berperan ganda menjadi ibu sekaligus ayah.
Dimulai sejak dirinya yang menjadi korban KDRT.
Ditinggalkan begitu saja oleh sang suami pada tahun 2015.
Perjuangan sebagai ibu tunggal itu pula yang menjadi alasan kuat Poppy.
Untuk memulai petisi bertajuk Ibu Tunggal Berhak Namanya Ditulis di Ijazah Anak.
Stop Diskriminasi di Dunia Pendidikan di laman website change.org pada 26 Oktober 2021 lalu.
Petisi itu ia buat setelah permintaan agar namanya ditulis dalam ijazah buah hatinya.
Ditolak pihak sekolah tempat anaknya bersekolah.
Penulisan nama wali murid dalam ijazah siswa selama ini hanya mencantumkan nama ayah.
Nama ibu tunggal sulit mendapat persetujuan dari pihak sekolah.
Untuk disertakan sebagai wali siswa dalam ijazah.
Padahal aturan dari pemerintah tidak menyebutkan.
Pencapaian inilah yang aku bilang adalah satu pencapaian yang kami, aku dan anakku, capai bersama.
Aku support dari belakang, anakku yang menjalani gitu.
Masa aku tidak berhak untuk namaku ada di ijazahnya?
Malah orang yang tidak berperan sama sekali gitu, yang dianggap lebih berhak.
Petisi Popi yang ditujukan kepada Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi Nadiem Makarim.
Dan Presiden Joko Widodo tersebut.
Berhasil memperoleh 16.245 dukungan dari netizen.
Pemerintah merespon dengan surat edaran nomor 28 tahun 2022.
Yang dikeluarkan Sekretaris Jenderal Kemendikbudristek.
Tentang pelaksanaan pengisian belangko ijazah yang memuat aturan penulisan nama wali siswa.
Karena makna orang tua dimaknai nggak clear ternyata di masyarakat.
Padahal kita sudah biasa menggunakan kata-kata orang tua atau wali gitu kan.
Tapi ternyata di perkembangan di sini.
Ada penafsiran yang nggak clear di berbagai pihak.
Nah, oleh karena itu kita perlu memberikan penjelasan bahwa yang dimaknai oleh orang tua itu ya.
Surat edaran nomor 28 tahun 2021 tersebut menegaskan bahwa.
Nama orang tua siswa baik ayah, ibu, atau wali peserta didik.
Dapat dituliskan pada ijazah peserta didik pendidikan dasar dan pendidikan menengah.
Tata cara pelaksanaan yang diterbitkan pada 24 November 2021 itu.
Juga memuat soal nama wali siswa boleh diisi berbeda.
Dengan ijazah pada jenjang pendidikan sebelumnya.
Kabar ini menjadi hal yang menggembirakan bagi ibu tunggal.
Yang berjuang membesarkan anaknya sendirian.
Tanpa dukungan dari mantan suami atau bapak biologis anak.
Sufiani Tanjung, Daud Thompson, Jakarta.